Ya benar, jadi akibatnya ini ialah karena banyak masyarakat yang tidak tahu padahal ada layanan gratis yang diberikan Transjakarta dalam rangka menyambut Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Sehingga membuat beberapa calon penumpang Transjakarta di shelter Tanjung Priok masih membayar ongkos dan mengisi ulang kartu di loket pembayaran.
Sebelumnya layanan gratis bagi penumpang bus Transjakarta diberlakukan pada 17 sampai 19 Agustus mendatang.
Memperingati Hari Kemerdekaan RI, sejumlah fasilitas umum dan transportasi publik di DKI Jakarta digratiskan.
Namun, karena minimnya sosialisasi dari pihak terkait, sejumlah warga ibu kota pun mengaku tidak mengetahui hal tersebut.
Di shelter Transjakarta Tanjung Priok, Jakarta Utara misalnya.
Pada Jumat pagi 17 Agustus, sejumlah calon penumpang Transjakarta terlihat mendatangi loket pembayaran untuk melakukan isi ulang kartu.
Dari petugas Transjakarta dan tidak adanya pemberitahuan tertulis di shelter busway ini membuat calon penumpang tetap mendatangi loket dan melakukan pembayaran.
Sejumlah calon penumpang mengaku tidak mengetahui bahwa dalam rangka menyambut hari ulang tahun ke-73 RI, bus Transjakarta digratiskan.
Adapun petugas bus Transjakarta membantah soal adanya proses pembayaran di loket.
pada jumat pagi tujuh belas agustus sejumlah calon penumpang terlihat mendatangi loket
Memberikan pelayanan cuma-cuma kepada pelanggan selama 8 hari mulai 17 Agustus 2018 kemarin. Namun ternyata, Lady, kalau kita lihat dari tadi juga ternyata masih banyak warga yang tidak mengetahui layanan.
Gratis ini. Ya, lalu bagaimana untuk hari ini? Langsung saja kita tanyakan dengan rekan kita, produser lapangan CNN Indonesia Fitria Sungkar yang sudah berada di halte Kuningan Madya Aini, Jakarta Selatan. Selamat pagi Fitri, bagaimana antusiasme
Penumpang Transjakarta pagi ini apakah sudah mengetahui adanya layanan gratis begitu selama 8 hari ya, lumayan begitu untuk layanan Transjakarta. Ya, Lady dan Rian, selamat pagi. Memang tadi saya sedikit mencoba menanyakan pengetahuan ataupun informasi terkait dengan dibebaskannya biaya untuk layanan Transjakarta mulai selama 8 hari begitu.
Namun memang sebagian penumpang sendiri ataupun calon penumpang belum mengetahui, memang dikarenakan sepertinya ini kurang sosialisasi.
Nah, di sini informasi yang didapatkan bahwa 8 hari di mana tidak akan diberlakukan adanya ataupun pengambilan biaya jika Anda akan menggunakan.
Transjakarta begitu akan berlaku sudah berlaku sejak 17 Agustus kemarin hingga 19 Agustus.
Lalu ini akan berlanjut lagi pada tanggal 22 Agustus.
Kemudian baru akan berlanjut lagi pada tanggal 25 hingga 26 serta 1 hingga 2 September 2000.
Jadi ini memang tidak 8 hari berturut-turut, hanya saja layanan tersebut bebas biaya tersebut hanya diberlakukan pada akhir pekan dan libur nasional.
Hal tersebut disampaikan oleh.
Direktur dari Transjakarta sendiri, Budi Kaliwono, yang mengatakan memang tidak 8 hari berturut-turut memang program bebas biaya Transjakarta ini dilakukan untuk salah satunya mendukung pelaksanaan Asian Games yang hari ini akan dimulai.
Dan memang sedikit ada kebingungan di masyarakat apakah jika seperti tadi saya dengar ada sebagian yang masih melakukan pembayaran.
Nah, ini supaya tidak membingungkan bahwa para calon penumpang tetap harus membawa kartu.
nah ini yang harus diperhatikan betul oleh penumpang transjakarta
Tidak ada pemotongan saldo. Nah, ini yang harus diperhatikan betul oleh penumpang Transjakarta, jangan sampai memang ini kesempatan cuma-cuma begitu bisa menggunakan Transjakarta, layanan Transjakarta dengan gratis, itu malah nanti saldonya terpotong begitu.
Dan Lady dan Rian, selain dari demi mendukung pelaksanaan Asian Games juga seperti kita ketahui selama Asian Games sendiri ini ada perluasan daerah ganjil genap gitu yang memang sebagian sangat kurang kantong-kantong parkir gitu.
Nah, diharapkan memang.
Dengan adanya program cuma-cuma dari Transjakarta ini, para masyarakat di akhir pekan begitu memilih untuk bisa menggunakan Transjakarta.
Dari untuk mendukung Asian Games sendiri, Transjakarta menyediakan setidaknya 1.750 bus layanan reguler serta layanan rute khusus untuk memfasilitasi masyarakat menuju venue-venue Asian Games jika memang mereka tertarik untuk melihat sebuah pertandingan.
Dan selain dari 1.750 unit bus tersebut,
Juga disediakan 350 unit bus untuk para atlet yang nantinya akan diantar jemput begitu dari Wisma Atlet dan ke venue-venue dan juga sebaliknya.
Nah, jadi Lady dan Rian, ini tentu saja kesempatan yang harus kita ikuti begitu ya, jangan sampai dilewatkan, terlebih jika memang ada yang berniat begitu untuk bisa menonton pertandingan-pertandingan di akhir pekan.
Untuk mengurangi biaya begitu juga bisa menggunakan layanan Transjakarta.
Dan bisa dimulai di tanggal-tanggal yang sudah saya sebutkan tadi.
Dan kembali lagi saya ingatkan, jangan lupa tetap membawa kartu, tetap melakukan proses tap, tapi pastikan saldo Anda tidak terpotong.
Rian dan Lady.
Baik, Fitria Sungkar.
Fitri, tapi kalau kita di tempat Anda berada saat ini, apakah para penumpang yang menggunakan, mereka juga sudah menyatakan bahwa tidak ada pemotongan seperti itu?
Apakah memang semua sudah terprogram bahwa ketika penumpang tap in pada hari
Hari ini justru mereka memang semuanya free seperti itu, atau memang ada beberapa kondisi itu terpotong tapi bisa dikembalikan lagi saldonya. Seperti apa, Fitri?
Untuk khusus di halte Kuningan Madya ini sendiri, tadi saya baru berbicara dengan setidaknya 3 penumpang yang sudah masuk ke loket begitu dan juga turun dari Transjakarta.
Mereka mengatakan bahwa memang saldo mereka tidak terpotong gitu. Memang ada informasi dari pelayan di loket.
Pelayan penjaga loket di Transjakarta tempat mereka berangkat dan khususnya di halte Madya ini sendiri memang informasi tersebut dikatakan jangan tidak ada pemotongan saldo gitu.
Tadi juga sempat saya coba cross check dengan penjaga loket yang mengatakan memang tidak ada pemotongan saldo walaupun tetap harus menggunakan kartu.
Nah, ini harus kembali dicek lagi apakah ini hanya terjadi pemotongan saldo tersebut hanya ada terjadi di sejumlah halte saja.
Begitu, apakah ada kesalahan sistem.
Dan lain sebagainya. Namun yang tentunya memang di saat yang sama juga bentuk informasi kepada masyarakat juga untuk memastikan bahwa jangan sampai saldo Anda terpotong begitu.
Jika saldo Anda terpotong, Anda bisa langsung melayangkan protes ataupun menanyakan hal tersebut kepada petugas yang ada di halte Transjakarta di mana Anda berada.
Rian dan Lady.
Baik, terima kasih Fitriah Sungkar untuk informasi Anda melaporkan langsung dari kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.